Sejumlah warga tak bisa lagi menahan amarah saat mendatangi area proyek pembangunan di Kampung Cerewes,
Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa sore.
Sebagian bahkan ada yang terlibat baku hantam dengan pekerja proyek.
Penyebabnya warga kesal karena pengelola proyek tak kunjung menggali timbunan tanah.
Dan beton proyek yang menutup jalur drainase.
Akibatnya rumah mereka kebanjiran.
Pada Senin lalu, lebih dari 36 rumah terendam banjir setelah hujan deras melanda kawasan tersebut.
Warga menduga penyebab banjir ini disebabkan drainase yang tersumbat.
Akibat pembangunan proyek.
Secara sama bahwa ada kegiatan dari perusahaan kaitan dengan jalan di atas.
Kemudian untuk salurannya belum bisa maksimal karena debit airnya tinggi.
Tidak seimbang dengan salurannya.
Alhasil airnya meluap, kemudian sampai terdampak kepada warga.
Sejauh ini ada 32 KK yang sudah kami data.
Hingga Selasa malam belum ada keterangan resmi dari pihak pengembang ataupun pengelola proyek.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.